Menjelang peringatan Hari AIDS Sedunia 1 Desember besok, kami hadirkan informasi tentang tiga anak dengan HIV yang tinggal di House of Love, Komite AIDS Huria Kristen Batak Protestan atau HKBP di Nainggolan, Kabupaten Samosir, Sumatera Utara.
Mereka tidak bisa mendapat akses pendidikan di sekolah formal karena keberadaan mereka ditolak orang tua siswa.
Anak-anak yang sudah kehilangan orang tua ini pun tidak bisa bebas bermain seperti teman mereka yang lain.
Seperti inilah kegiatan sehari-hari HH 11 tahun, SAS 9 tahun, dan SS 5 tahun.
Mereka adalah anak penderita HIV yang tidak bisa mengecap pendidikan formal karena mendapat penolakan dari para orang tua siswa.
Kini, mereka hanya bisa belajar mandiri bersama ibu asuh atau relawan di House of Love Komite AIDS Huria Kristen Batak Protestan atau HKBP di Desa Nainggolan, Kabupaten Samosir, Sumatera Utara.
Di sini, mereka juga bermain bersama tiga anak dengan HIV.
Yang lain yang juga binaan HKBP.
Lima bulan lalu, tepatnya tanggal 10 Juli 2018, tiga anak binaan ini sempat mendaftar dan masuk sekolah.
Dua anak masuk kelas 1 sekolah dasar negeri tak jauh dari rumah mereka tinggal.
Seorang lagi masuk sekolah pendidikan anak usia dini perguruan swasta.
Namun, itu menjadi hari pertama yang sekaligus jadi hari terakhir sekolah buat mereka.
Hanya dapat sehari menikmati pendidikan di sekolah formal, membuat tiga anak binaan Komite AIDS HKBP tersebut sedih dan terpukul.
Meski mendapatkan ilmu dan pembelajaran dari ibu asuh dan relawan,
Anak-anak binaan Komite AIDS HKBP tetap ingin menimba ilmu di sekolah formal.
Aku menjadi tentara.
Nggak apa-apa kelas 1, yang penting aku bisa sekolah di situ.
Ketiga anak ini tidak bisa mengecap pendidikan formal karena komite sekolah, orang tua murid dan sejumlah warga Nainggolan.
Menyampaikan protes dan permintaan.
Agar anak-anak ini tak lagi sekolah.
Pembicaraan orang tua siswa itu disepakati, Bang, Mas Agus ya, bahwa.
Kalau mereka tetap sekolah di sini, itu mereka nggak dilarang.
Mereka nggak dilarang sekolah di sini.
Cuma nanti kalau mereka tetap akan sekolah di sini.
Orang tua siswa yang akan memindahkan anak-anaknya ke sekolah lain.
Masing-masing kita pengen anak kita aman, sehat.
Jadi ketika tadi itu, ketika anaknya sekolah di sini, orang tua pengen nyaman juga kerja di ladang.
Komite AIDS AKBP berani menyekolahkan anak binaan mereka karena sebelumnya ada jaminan dari Bupati Kabupaten Samosir.
Anak-anak binaan dapat sekolah di mana saja di Kabupaten Samosir.
Karena mereka punya hak mendapatkan pendidikan formal sebagai anak bangsa sama dengan anak-anak lainnya.
Untuk mendaftarkan anak-anak di sekolah.
Karena itu adalah janji dari Bapak Bupati bahwa anak-anak kita bisa sekolah.
Di mana pun mereka mau di Samosir.
Pada pertemuan dengan pimpinan kita.
Nah, setelah satu hari mendaftar, mereka di sana memang diterima.
Tapi satu hari sekolah dan itu menjadi terakhir mereka sekolah.
Pihak sekolah mengatakan kepada kita bahwa anak-anak tidak boleh sekolah di sana lagi.
Orang tua.
Dari siswa yang lain tidak bersedia.
Pasca penolakan tersebut, telah tiga kali digelar pertemuan.
Pertemuan kedua bahkan dipimpin langsung Wakil Bupati Samosir.
Dengan melibatkan Kepala Dinas Pendidikan dan Kepala Dinas Kesehatan di sana.
Namun, perwakilan orang tua murid dan warga tetap pada pendiriannya.
Tak ingin anak-anak mereka sekolah bersama tiga anak dengan HIV. Ada sentuhan darah.
Kita sudah sosialisasikan dan upaya, mereka mungkin upaya preventif.
Yang mereka lakukan di situ.
Sehingga sampai sekarang masyarakat itu belum siap lah.
Namun kita terus berupaya.
Pro dan kontra anak dengan HIV belajar di sekolah formal.
Membuat kepala sekolah dasar tempat anak-anak terdaftar kewalahan dan mulai terganggu.
Apalagi, rapat yang kerap digelar di sekolah terpaksa harus meliburkan anak-anak yang lain.
Apa pun keputusan yang akan diambil, pihak sekolah siap menjalankan.
Walaupun jika harus mengajar dua orang anak saja.
Apalah pihak sekolah, kami tetap menunggulah sebenarnya di sini.
Apa solusinya yang dari kabupaten, dari dinas, ya kami tetap menerima.
Kalau solusi dari sekolah, apalah kami solusinya?
Nggak ada solusi yang paling pas.
Kalau kami, kalau ada solusinya, udah bisa, oke, masuk anak-anak, ya masuk.
Meski ada usulan pemerintah Kabupaten Samosir dibuat homeschooling.
Untuk anak-anak, namun pegiat HIV menilai usulan itu bukanlah solusi yang tepat.
Karena hal itu merupakan tindakan diskriminatif bagi anak-anak dengan HIV.
Tiga anak dengan HIV di Desa Nainggolan Samosir ini berharap tidak ada diskriminasi.
Dan juga terhindar dari stigma negatif yang muncul di masyarakat. Yes.
agus supratman samosir

aku sudah ketua badan kasus desa desasan sudah rib partly karena kabupaten